Rapat pimpinan yang digelar oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Menghasilkan rencana pembelian 300 bus untuk warga Jakarta.
Terutama yang ramah terhadap penyandang disabilitas.
Basuki atau Ahok akan membeli bus dengan spesifikasi dan persyaratan yang sangat ketat.
Hal itu agar warga Jakarta nyaman menggunakan bus dibandingkan dengan kendaraan pribadi.
Rencananya bus yang ramah dengan penyandang disabilitas tersebut akan mencapai pemukiman di pelosok Jakarta.
Bus yang bagus ini orang akan mulai berpikir tidak beli mobil.
Karena kalau mau pakai mobil mungkin dia sewa akhir pekan atau cuma telepon taksi online.
Kan dari dekat, saya ketemu banyak orang dari perumahan-perumahan itu sudah naik bus.
Nah, ini kita mau lakukan.
Kami akan membuat Anda, misalnya kamu dari jempol ke kelingking.
Nggak ada jurusannya naik turun, saya nggak mau.
Targetnya itu kamu mau ke mana.
Kamu dari mana ke mana kalau busnya cukup kita siapkan.
Jadi orang.
Lebih suka naik bus.